Sebuah fenomena alam seperti puting beliung yang terbentuk di atas laut dan berputar-putar.
Menghebohkan warga perairan Pantai Piwang, Kelurahan Batu, Natuna Riau pada Minggu.
Warga sempat panik lantaran jaraknya sangat dekat dengan permukiman warga.
Rekaman video amatir milik warga itu pun viral di sejumlah media sosial.
Kepala BMKG Natuna, Feriomex Hutagalung mengatakan,
Fenomena angin seperti belalai atau corong pipa panjang yang turun dari awan dan menggulung permukaan laut itu disebut waterspout.
Waterspout ini merupakan fenomena seperti puting beliung kalau terjadi di daratan.
Tetapi hal ini terjadi di perairan atau di lautan.
Nah, hal ini terjadi biasanya.
Diakibatkan terjadi pada masa musim peralihan.
Di mana musim peralihan dari musim penghujan menuju.
Menuju musim kemarau.
Atau sebaliknya, musim kemarau menuju musim hujan.
Pihak BMKG menghimbau warga untuk selalu waspada.
Lantaran kondisi cuaca di Natuna yang masih berpotensi hujan selama beberapa hari ke depan.
Dan fenomena waterspout bisa kembali terjadi.
Sementara curah hujan yang tinggi beberapa hari terakhir di Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan.
Membuat banjir yang terjadi di wilayah itu terus meluas.
Tercatat 48 desa kelurahan dari 6 kecamatan kini terdampak banjir.
Ketinggian air yang dinyatakan berkisar dari 80 hingga 300 cm sebelumnya.
Kini mencapai 3 meter di sejumlah titik.
Kondisi banjir meningkat 30 sampai 70 desa dan kelurahan Yang yang terdampak.
Ketinggian di pemukiman itu 3 sampai 4 meter.
Intensitas hujan yang kembali meningkat sejak tanggal 28 Agustus 2022.
Membuat debit air di Bendungan Kerak naik dan meluap ke aliran sungai di sekitarnya hingga memicu banjir.
Tim Liputan, CNN Indonesia.